Presidensi G20 menjadi momentum tepat untuk pemulihan ekonomi nasional.
Melalui Finance Track, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyuarakan pentingnya peran Menteri Keuangan seluruh negara dalam proses pemulihan ekonomi global.
Sebagai pembuka rangkaian side events Presidensi G20 Indonesia Finance Track Main and Side Event Rabu pagi, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengungkapkan, memasuki tahun ketiga, pandemi COVID-19 masih menjadi peristiwa penting bagi dunia dan berdampak besar terhadap kehidupan sosial.
Perekonomian, terutama pada sisi keuangan. Sri Mulyani menambahkan, Menteri Keuangan di seluruh dunia memiliki peran
Dalam penanganan pandemi dan pemulihan ekonomi. Perekonomian Indonesia sendiri terus membaik. Indonesia economy outlook also Pada 2021, ekonomi Indonesia tumbuh positif 3,6%. Fiscal policy and instruments, it's also playing a very critical role in providing counter-cyclical strategy.
ini setelah kontraksi di tahun dua ribu dua puluh yang menurun dua tujuh persen
Senada dengan pemulihan ekonomi nasional, Bank Indonesia sudah menyiapkan 6 agenda prioritas untuk mendukung presidensi G20 dan pemulihan ekonomi tahun ini.
Of fiscal monetary policy. Second, structural reform to address the scarring effect of pandemic to corporate to return to long-term economic growth. About how
Macroeconomic and financial system stability aspect of green economy and finance. Fifth, about economic and financial.
Inclusion, especially for SME, women, as well as the youth. And last but not least, the sixth, international coordination in the tax cooperation. Gubernur Bank Indonesia menambahkan, agenda presidensi G20.
Akan memperhatikan kebangkitan perekonomian dalam negeri. Vina Nabilah,